Pertandingan terakhir penyisihan Grup B cabang olahraga sepak bola SEA Games 2019.
Antara Indonesia versus Laos berlangsung di lapangan sepak bola Imus City Stadium.
Ini adalah kali pertama bagi Imus City Stadium menggelar pertandingan sepak bola di event SEA Games 2019.
Lapangan yang digunakan untuk pertandingan antara Indonesia versus Laos adalah milik sebuah sekolah menengah atas di kota Imus.
Km dari Manila.
Di stadion ini, ruang-ruang kelas yang biasanya digunakan untuk proses belajar mengajar disulap menjadi ruang ganti pemain dan tempat konferensi pers.
Menggunakan rumput sintetis, stadion ini juga hanya dapat menampung sekitar 750 orang penonton.
di kota imus kelas menengah atas sepak bola di event sea games dua ribu sembilan belas adalah milik sepak bola di event sea games dua ribu sembilan belas